Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia belum menentukan pengganti Irman Gusman yang dipecat dari jabatan Ketua DPD.
Berdasarkan hasil rapat paripurna pada Senin kemarin, Irman diberhentikan setelah Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkannya sebagai tersangka dalam kasus suap izin impor gula.
Rapat Panitia Musyawarah DPD RI Senin lalu juga memutuskan untuk membentuk tim kajian DPD menyusul kasus suap Irman Gusman.
rapat panitia musyawarah dpd ri senin lalu juga memutuskan untuk membentuk tim kajian dpd menyusul kasus suap irman gusman
rapat panitia musyawarah dpd ri senin lalu juga memutuskan untuk membentuk tim kajian dpd menyusul kasus suap irman gusman